cantik cantik banget

Profesi yang mana, Mas? Apa? Paling deg-degan. Semuanya. Hafalin dulu nggak, Mas?
Apa? Teksnya dihafalin dulu. Udah 6 bulan yang lalu.
Ya cantik, cantik banget. Senang nggak? Hah? Nah, namanya orang cantik kok nggak seneng.
Ya pasti bahagia toh tak jawab.
Udah, wes pasti bahagia.
Ada. Tadi sempat haru mungkin pada saat prosesi akad dan beberapa prosesi.
Budaya lainnya harunya seperti apa? Bisa dijelaskan?
Karena lihat Mas Kaesang grogi, saya jadi ikut grogi.
Tadi sempat nangis juga. Apa? Enggak.
Tadi acting aja.
Udah ya, udah.
Mau berangkat ke Solo, ganti dulu, ayo.
Persiapan buat besok.